Cilok, cilor, cimol, dan cireng merupakan empat macam jajanan aci yang paling populer dari ragam jajanan lainnya.
Keempatnya memiliki tekstur kenyal dengan rasa yang gurih, namun proses mengolahnya berbeda-beda.
Jajanan aci yang satu ini diolah dengan cara dikukus, cilok namanya.
Cilok merupakan singkatan dari aci yang dicolok.
Nah, untuk menyantapnya, aci perlu ditusuk menggunakan tusuk sate.
Cilok dapat disajikan dengan bumbu kacang atau kuah seperti bakso.
Cilok dikenal dengan bentuknya yang bulat, namun kini cilok memiliki banyak bentuk dengan bermacam isian seperti telur, sosis, dan ayam.
Ini dia cilok aci yang dicolok.
Nah, cilok ini sudah banyak modifikasinya loh, isinya juga beragam. Yang satu ini isinya jando atau lemak.
Dan biasanya cilok identik disajikan dengan menggunakan
Bumbu kacang yang terdiri dari olahan cabai dan juga aneka rempah.
Boleh Bu, mau dicoba pakai bumbu kacangnya?
Berbeda dengan cilok, cilor atau aci telur diolah dengan cara digoreng.
Adonan aci berbentuk bulat kecil yang sudah ditusuk seperti sate, digoreng setengah matang.
Kemudian tuangkan 2 sendok makan telur kocok, gulung-gulung aci dengan telur hingga terbalut penuh.
Cilor pun siap disantap.
Bumbu instan aneka rasa dan saus bisa menjadi pelengkap camilan yang satu ini.
Ada pula cimol, singkatan dari aci yang digemol atau dibentuk menjadi bulat-bulat.
Adonan aci yang sudah digemol digoreng dengan minyak panas.
Pastikan hati-hati ya ketika menggoreng cimolnya.
Ya.
Ini identiknya ketika menggoreng.
Ada kekhawatiran bisa meledak ya Ayah.
Jadi ketika menggoreng cimol ini harus sambil diaduk-aduk seperti ini.
Untuk meminimalisir adanya potensi ledakan dari cimolnya.
Jajanan aci lainnya adalah cireng.
Seperti namanya, cireng adalah aci yang digoreng.
Biasanya camilan satu ini dijual berbarengan dengan gorengan lainnya.
Seperti tahu isi, tempe goreng, dan bala-bala.
Cireng berbentuk pipih dengan irisan daun bawang pada adonannya.
ada pula cireng dengan isi
Cireng dengan isi.
Bumbu kacang pedas.
Sebelum digoreng, adonan cireng ditekan-tekan terlebih dahulu.
Jadi cireng ini itu tekstur luarnya tuh crispy karena digoreng dengan kering.
Tapi dalamnya masih lembut dan kenyal. Enak.
Keempat jajanan itu kerap diburu untuk dijadikan camilan.
Mencarinya pun tak sulit.
Biasanya jajanan serba aci dijual di pinggir jalan atau keliling dengan menggunakan gerobak.

Teksturnya yang kenyal dan
Rasa yang gurih membuat jajanan aci digemari.
Karena rasanya enak, tapi sekarang banyak varian rasanya, pakai aida, pakai saos.
Dari zaman SD juga saya suka Pancasila. Khas.
Khas Bandung kan cireng itu.
Gitu, jadi suka. Sukaan yang isi apa yang polos gitu nih?
Aku sih suka ada isian.
Yang ada oncomnya, terus ada yang rasa.
Ada pedas.
Meski jajanan serba aci ini memiliki banyak penggemar,
Namun menurut dosen antropologi Unpad, Hardian Eko Nurseto,
Tak ada catatan khusus kapan awal mula jajanan serba aci ini populer.
Aci merupakan sebutan masyarakat Sunda untuk tepung tapioka.
Tepung aci terbuat dari pati akar tanaman singkong.
Pada abad ke-19, penanaman singkong di Jawa Barat cukup masif.
Untuk menghadapi krisis pangan pada masa itu.
Walaupun sampai sekarang belum ada yang apa namanya, belum ada yang bilang bahwa.
Aci ini makanan khas Jawa Barat karena di daerah lain juga dikonsumsi juga kan.
Banyak olahan-olahan menggunakan tepung aci itu di Jawa Tengah, Jawa Timur.
Ataupun di Sumatera gitu juga kita temukan gitu.
Hanya saja nih yang menarik adalah.
Kalau di Jawa Barat itu kan biasanya orang-orang suka menyingkat makanannya.
Nama makanan itu suka disingkat.
Jadi namanya eye catching nih, Cimol, aci digemol, cireng, aci digoreng, gitu. Cilok, aci dicolok.
Nah, ini mungkin yang kemudian menjadi menarik sebetulnya gitu.
Menurutnya, singkong dan turunannya seperti tepung aci dengan beragam olahannya.
Menjadi bagian yang tak bisa lepas dari kehidupan masyarakat.
Rizka Rizlia, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.